Sanggup to kowe? Dadi Raden Ayu iku, kowe kudu nglayani wong lanang sing bukan pilihanmu dhewe. Tapi Kartini, selama ini kita kenal sebagai pejuang emansipasi wanita.
Nyatanya masih banyak sisi menarik kehidupan Kartini yang tidak diketahui orang. Tahukah Anda apa yang ada di pikiran Putri Jawa?
Inilah yang berusaha digali sutradara Hanung Bramantyo dalam film biopik teranyarnya, Kartini.
Dian Sastrowardoyo mengemban tugas besar untuk bisa menghidupkan kembali sosok.
Demi mendalami peran, ia melakukan sejumlah riset kepustakaan untuk memahami perjalanan hidup Kartini.
Berperan sebagai gadis Jawa, ia tak hanya dituntut fasih berbahasa Jawa, tetapi berbahasa Belanda. Ik moet eerlijk zeggen dat wij als Japanse vrouwen dezelfde rechten
Setidaknya ada sekitar 64 kalimat berbahasa Belanda yang harus diucapkan di film ini.
Dari aksi para pemeran pendukung.
Salah satunya aktris senior Christine Hakim.
Christine berperan sebagai Ngasirah, ibu kandung Kartini.
Setelah itu bahkan itu dari mulai reading.
Saya sudah nangis waktu Kartini.
Itu Kartini sampai semua bingung.
Sampai Mas, jangankan Kartini.
Reza juga tanya, "Bu, cengeng amat gitu ya."
Kamu tahu nggak berat saya bilang.
Jadi waktu itu rasa.
Karena di situlah saya merasakan perasaan yang Ngasirah yang begitu berat.
Pada saat dia tahu bahwa Kartini memang sudah mau menikah.
Dan satu tahun setelah itu dia meninggal.
Kehadiran film Kartini mengajak penonton menengok kembali.
Napak tilas perjuangan pelaku sejarah secara gamblang.
Kartini ternyata tak sekedar memperjuangkan.
Emansipasi wanita, tetapi hak asasi manusia.
Tubuh boleh terpasung, tapi jiwa dan pikiran harus terbang sebebas-bebas. Gria Putri, Jakarta. Ya.
Kartini merupakan tokoh yang penting dalam sejarah bangsa Indonesia.
Putri yang lahir di Jepara pada tanggal 21 April tahun 1878 ini.
Merupakan simbol dan menjadi pahlawan yang memperjuangkan emansipasi.
Bagi kaum wanita pada masa di mana Indonesia masih dijajah oleh Belanda.
Dan juga di mana feodalisme mewarnai kehidupan.
kartini juga menjadi pahlawan yang menarik di dalam keadaan jawa
Kita bisa mengenal sosok Kartini lebih dekat lagi.
Biasanya lewat sejarah dan juga melalui tulisannya.
Tapi kali ini sudah ada di layar lebar.
Nah, kita akan berbincang dengan sutradara.
Bersama Hanung Bramantyo sutradaranya dan juga Dian Sastrowardoyo sebagai pemeran Kartini.
Halo Hanum dan Dian.
Luar biasa. Pertama, selamat. Saya sudah nonton film ini.
Tapi tidak terasa, terharu, menarik.
Dan untuk pertama kali juga saya merasa bahwa ini biasanya kan yang namanya tokoh Kartini.
Itu agak one dimensional ya.
Hari Kartini semua orang pakai kebaya.
Dan jadi mungkin tidak terlalu mengenal.
Tapi lewat film ini saya merasa ternyata ini adalah tokoh yang tiga dimensi.
Kita bisa mengenal emosinya, siapa dia.
Dan luar biasa.

Dan Hanung editingnya kalau saya merasa tidak terasa.
Itu bahwa berarti itu bagus gitu, bisa memikat.
Karena Hanung memang telah ahli dalam membuat biopic ya.
Sering ada ya tokoh Soekarno misalnya dan juga Habibie.
Apa yang kali ini melatar belakangi keinginan membuat Kartini itu?
Sebenarnya sekarang saya penasaran saja sebenarnya.
Setiap tahun sekali saya harus memperingati hari ulang tahun seorang putri bangsawan.
Terus saya dan peringatannya pun harus dengan menggunakan baju daerah.
Waktu itu kan saya dari Jawa, jadi saya pakai baju sorjan gitu, pakai belangkon gitu.
Setiap hari sekolah.
Itu terus membuat saya penasaran pada akhirnya.
Saya baca surat-suratnya gitu.
Kok seperti nggak ada yang spesial.
Mungkin karena pada waktu itu saya sangat laki-laki sekali dan Jawa gitu.
Jadi mungkin karena itu.
Jadi ada apa ini kemudian gitu.
Nah, setelah reformasi, setelah Orde Baru, pasca reformasi, semua informasi tentang sejarah kan.
Jadi kemudian ada cover both side-nya.

65, ada cover both side-nya.
Jadi di situlah kemudian saya membaca bukunya.
Pak Pram judulnya Panggil Aku Kartini Saja gitu kan.
Sebenarnya kalimat itu bukan kalimat yang asing.
Karena itu ada di dalam surat-surat Kartini gitu.
Cuma dari 140 halaman yang saya baca itu, Pak Pram hanya ngambil satu kalimat.
Dan itu buat saya akan kebuka semuanya.
Panggil aku Kartini saja.
Ternyata ada sesuatu, kenapa dia harus meminta panggil aku Kartini saja tanpa adanya Raden Ayu, tanpa adanya Raden Ajeng.
Saya nggak mau dipanggil itu.
Ternyata ada satu hal yang mau Kartini katakan kepada kita semua.
Melalui kalimat itu bahwa saya ingin nama saya saja yang disebut.
Karena itulah hakiki dari seorang manusia.
Jadi tanpa adanya Raden Ayu, embel-embel, segala macam segala macamnya.
Dan apa yang terjadi sekarang itu adalah harapannya Kartini.
Kita bisa menggunakan nama kita.
Terutama kalau yang kaum perempuan.
Dia bisa menggunakan Dian Sastrowardoyo tanpa harus ada embel-embel Raden Ayu atau embel-embel.
Jadi orang biasa ya.
Karena pada saat itu ketika orang menjadi Raden Ayu itu dianggap sebagai perempuan yang terhormat.
Dia punya privilege yang banyak dibandingkan dengan perempuan yang tidak ada Raden Ayunya.
Jadi dia bisa sekolah, ya kan? Dia bisa terpandang, dianggap.
Jadi orang-orang itu berupaya menjadi Raden Ayu.
Bahkan kalau ada seorang apa namanya bangsawan yang atau bupati yang datang ke daerah ya kan untuk
Istilah sekarang itu kan.
Turun ke bawah gitu kan.
Ya, istilah sekarang itu kan blusukan gitu.
Itu para perempuan, ibu-ibu atau keluarga perempuan itu seperti seolah menyodorkan anak perempuannya agar supaya dipinang.
Ujung-ujungnya adalah menikah.
Nah, itu loh.
Jadi gelar Raden Ayu itu akhirnya kemudian membuat Kartini terpenjara.
Kemudian yang kedua, ada satu fakta.
Hanya gara-gara Raden Ayu, maka Kartini di umur 4 tahun harus terpisah.
Nggak boleh tidur satu ranjang dari ibu, bersama ibunya.
Hanya karena ibunya bukan seorang Raden Ayu.
Dan Kartini harus menjadi Raden Ayu nantinya.
Jadi itu akhirnya kemudian membuat saya, kenapa saya harus memperingati Kartini setiap setahun sekali?
Saya akan memperingati Hari Kartini setiap hari.
dengan mengetahui seperti ini saya akan memperingati hari kartini setiap hari
Karena setiap kali saya mau tidur bersama anak saya selalu ingat Kartini.
Setiap kali saya bersama ibu saya selalu ingat Kartini.
Anak saya.
Umur 4 tahun, 6 tahun, dia selalu kan merengek mau tidur sama ibunya.
Bayangkan pada saat itu Kartini, kamu nggak boleh tidur sama ibu karena ibu bukan bangsawan, sementara kamu bangsawan.
Nah, jadi Hamid jadi cukup lama ya ini dalam benak, apalagi tadi disebut sejak Orde Baru dan sudah mulai membaca dan lain sebagainya.
Tapi yang saya tertarik ini kan kalau biasanya ya seperti kita katakan tadi, sosok Kartini itu lebih ke lambang-lambang emansipasi tanpa kita terlalu mengenal emosinya.
Dan orangnya itu seperti apa?
Ini bagaimana mendapatkan semacam riset atau akhirnya memutuskan bahwa oh, Kartini kira-kira seperti ini orangnya, sehingga nanti bersama tokoh yang memerankannya itu bisa diterjemahkan sebagai sosok yang tiga dimensi.
Pada saat itu saya hanya membaca buku Habis Gelap Terbitlah Terang karya Armijn Pane yang diterjemahkan Armin Pane.
Kemudian setelah pasca reformasi, kemudian kan buku-bukunya Pak Pram kan, tidak hanya Pak Pram, ada banyak buku-buku yang beredar.
Salah satunya memang Pak Pram panggil aku Kartini saja.
Karena dan konon buku Panggil Aku Kartini ada dua jilid, yang satunya sudah dibakar dan sebagainya karena peristiwa 65 pada saat itu.
Nah, di buku itu tuh saya kemudian karena belum selesai ya, karena nggak selesai kan akhirnya kemudian saya harus mencari apa.
Dan saya menemukan buku dari Elizabeth Casing, judulnya Kartini, yang pada saat itu masih berbahasa Inggris kan.
Dan akhirnya sekarang sudah diterjemahkan, jadi lebih mudah lah.
Itu. Terus kemudian ada buku yang surat-suratnya Kartini yang habis gelap terbilah terang itu ternyata ada imbuhan surat-surat baru.
Nah, itu yang menarik, ya kan. Dari situ kemudian yang tadinya satu dimensi akhirnya menjadi tiga dimensi tadi itu, bahkan empat dimensi gitu.
Tapi lu juga menambahkan interpretasi personal lo.
Iya, saya menambahkan interpretasi personal Pasti. Ini kan namanya director's license.
Harus ada elemen. Itu kan, karena ada
Tapi sebenarnya ada hal yang pengen, yang kemudian saya karena ada lompatan, ada missing link di situ, kemudian saya harus menafsir sendiri.
Terutama keputusan Kartini.
Kenapa dia harus menikah?
Menerima lamaran itu gitu kan. Tapi saya nggak bisa ceritakan di sini karena itu adalah spoiler banget.
Lakukan research untuk.
Mendalami.
Satu-satunya acuan aku.
Mempelajari dia kira-kira isi.
Adalah tulisan-tulisan yang dia buat gitu dan juga tulisan-tulisan mengenai dia. Jadi aku waktu
Itu baca ada beberapa list of readings gitu yang aku bikin buat diri aku. Salah satunya pasti surat-surat.
Kartini, habis itu Habis Gelap Terbitlah Terang Armijn Pane, kemudian Panggil Aku Kartini Saja.
Jadi saya mau punya komitmen untuk menulis apa pun yang dia tulis supaya bisa mendalami kenapa dia.
Menulis itu dan juga kalau bisa membaca apa yang dia baca. Jadi kalau salah waktu itu dia sangat
Terinspirasi sama bacaan Multatuli yang waktu itu dia menggugat, basically kan menggugat pemerintah.
Koloni Belanda yang waktu itu mengadakan cultuurstelsel. Betapa nggak adilnya keadaan.
Sosioeconomic background pada saat itu gitu, bahwa orang pribumi itu lagi kelaparan, meninggal di jalan.
Gitu loh, karena basically starving gitu, dan kemiskinan itu meluas karena bagaimana program.
Tanam paksa itu tidak menghiraukan cocok atau tidaknya tanaman ditanam di

Tumbuh nggak tumbuh, panen nggak panen, kinerja dari para petani itu dinilai dari berapa
Banyak ton yang bisa disumbangkan ke pemerintah VOC waktu itu. Iya, itu Metode pajaknya juga itu seperti itu. Iya. Dan mereka cuma dikasih.
Sepetak tanah yang sangat kecil untuk bisa menanam apa pun yang mereka mau, dan di situ mereka harus bisa.
Hidup dan bisa membiayai diri sendiri dan bayarannya itu kecil sekali. Jadi benar-benar sangat tidak adil dan Kartini menyadari adanya, dia sangat aware terhadap
Socio-economic background pada saat itu melalui buku-buku bacaan yang ditulis Multatuli. Terus dia juga sangat aware dengan adanya pergerakan emansipasi yang ada di regional.
Jadi waktu itu dia sangat terinspirasi sama Pandita Ramabai waktu dia masih di SD. Jadi dia umur 10 tahun, dia berhasil mendapatkan informasi tentang Pandita Ramabai.
Dia baca kalau salah biografinya Pandita Ramabai dan betapa dia sangat terinspirasi karena Pandita Ramabai itu juga Seorang reformis. Seorang reformis. Dia kan menyelamatkan janda.
Janda balita perempuan yang terpaksa harus bunuh diri apabila suaminya bunuh diri gitu, suaminya meninggal.
Kan kalau di India itu kan kalau suami meninggal, istrinya Suti. India. India seperti itu, Suti namanya. Dan yang sangat ironis adalah waktu itu yang perempuan itu sudah dinikahkan dengan laki-laki itu.
Even pada saat mereka balita gitu loh, belum cukup umur gitu. Jadi masih belum sempat jadi manusia aja udah harus bunuh diri gitu.
Jadi akhirnya mereka bawa ke hutan kalau nggak salah, dan ini Pandita Ramabai membuat sekolah-sekolah untuk meng-liberate them gitu loh. Jadi bisa.
Bisa mandiri secara finansial, bisa mencari mata pencarian sendiri, dan itu menjadi bahan baku Kartini untuk bisa menciptakan ide reformis untuk membuat sekolah.
Nah, Dian sendiri mendalami, membaca tulisan ini, sosok ini, mempersiapkan diri untuk main film berapa lama itu semua?
2 bulan ya, Mas, makanya aku mau nangis.
Jadi Jadi dalam 2 bulan mencoba memahami sejarah pada saat itu.
Jadi pretty much hampir tiap Hari aku begadang. Budaya Jawa.
Karena kan aku juga seorang yang berkeluarga.
jadi aku gak tahu
Harus mencari waktu di mana anak-anak dan suami udah tidur semua.
And then aku pakai senter gitu.
Kayak zamannya bikin skripsi dulu, Mbak.
Jadi ya udahlah, aku pikir ini I did it once, I did it twice gitu.
Pas S2 juga pernah bikin tesis.
Aku rasa aku bisa melakukannya lagi.
Jadi aku bikin checklist bacaan dan pelan-pelan aku kunyah.
Karena kan baca juga nggak bisa cuma baca.
Temukan karena kan membaca is satu hal.
Tapi memainkan seolah-olah Dian sendiri sosok Kartini itu seperti apa?
Misalnya waktu membaca itu merasa bahwa.
Yang menarik adalah saya nggak terlalu punya pengetahuan yang detail tentang Kartini.
Tapi sejak dapat kesempatan untuk memerankan Kartini ini,
Saya jadi bisa detail kan mempelajari dia.
And the more I read about her, ternyata lebih banyak lagi hal personal tentang dia yang saya bisa relate gitu.
Saya bisa bikin jembatan dari diri saya, as Dian yang tinggal zaman sekarang, dengan seorang Kartini yang hidup dan lahir tahun 1878 gitu.
Kebetulan salah satu jembatan yang sangat signifikan tuh Kartini dan Dian tuh sama-sama mengimpikan sekolah lagi di luar negeri gitu.
Dan itu juga saya tahu longingnya karena memang belum pernah terwujud gitu, even in my life.
Jadi itu dibikin lebih banyak dan semakin banyak jembatan yang dibikin, semakin aku mencoba menghidupkan dia di dalam.
Dan waktu memerankannya memang merasa bahwa saya Kartini.
Cuma maksudnya pada saat action, iya, pada saat di blocking nih ini saya punya confidence yang cukup untuk bisa embodies her aspiration, Ya, tapi kan her spirit, her ambition gitu loh.
Tapi ngomong-ngomong, kenapa Hanung memilih misalnya Dian untuk memerankan pemeran utamanya?
Karena kan dia juga Ada Apa Dengan Cinta dan lain sebagainya.
Jadi itu yang pertama.
Dan kedua ini apakah ada arahan?
Arahan tertentu yang akhirnya memang klop dengan apa yang ada di benak Hanung.
Pada awalnya saya ketemu dia, malah saya mau dia main sebagai ibunya.
Ibunya Catherine yang bukan bangsawan itu, yang Ngasirah.
Karena buat pada saat saya ceritain tentang Ngasirah, dia sangat, wah saya harus main jadi Ngasirah karena emang itu sangat tiga dimensional banget sih.
Dan
christine hakim gitu kan
Sebetulnya kan Tragika Kartini itu tuh kenapa saya bukan Dian tadi yang main.
Karena saya mau mengcapture anak umur 14 tahun praktek pernikahan muda gitu loh sebetulnya.
Jadi Kartini itu kan sebetulnya kan menikah aja di umur 22 dan meninggal di umur 23 tahun.
Jadi bahkan itu masih ABG yang kita lihat kalau di mall-mall itu.
Dan itu harus dinikahkan.
Bagaimana pergolakan anak umur 20 tahun, gila gua harus dinikahin.
Dan di umur 12 tahun dia harus masuk pingitan, harus di stop gitu kan.
Padahal di umur 12 tahun, di umur 10 tahun dia udah menulis artikel Pandita Ramabai. Itu kan artinya kan gelora dia bersekolah ilmu terhadap haus.
Secara ilmu pengetahuan itu tinggi banget, tiba-tiba.
Kamu harus masuk pingitan.
Ya kan, nggak boleh ngapa-ngapain.
Nah, bapaknya aja yang cukup apa namanya pengen menghibur anaknya dengan cara ngasih buku.
Ini tokoh-tokoh Bapak ini simpatik ya.
Iya, karena kan nggak tega sama anaknya, ya udah.
dan itu tergambar di surat suratnya ternyata betapa di dalamnya
Betapa dia deket dan betapa dia banyak dikasih keleluasaan sama bapaknya itu sebenarnya terlihat semua di surat-suratnya.
Dan aku ingat waktu itu Mas Hanung pertama kali nyoba aku reading.
Aku mewujudkan sosok Kartini yang lebih ibu-ibu, lebih reserve, lebih Jawa yang tertahan. Dan
Dan dia nggak mau.
Uhu nggak mau.
Acak itu semua. Dia
Yang ayu, tapi kan kelihatan ABG. Ya,
Kemudian kan ini kelanjutannya kan kemudian akhirnya kemudian saya nonton Ada Apa Dengan Cinta 2 dong.
Ada Apa Dengan Cinta 2, terus kemudian saya ingat di ada saya sebelum saya nonton Ada Apa Dengan Cinta 2.
Saya nonton Ada Apa Dengan Satu yang pertama dulu.
Saya pengen ada relate di situ.
Saya bilang begitu gitu kan.
Jadi pada saat saya bilang, oke, kita Dian deh.
Kita yang kita kasih. Itu langsung casting
kita kasih kesempatan dian main
Nah, pada saat dia main, kamu harus jadi Kartini.
Dia pelajari dulu, enggak, saya nggak mau casting.
Pokoknya saya mau pelajari dulu, baru kemudian saya akan main.
Gitu kan. Baru casting beneran.
Dia kayak Jenny Rahman gitu loh.
Jadi wah anggun.
Bukan itu. Nggak mau, acak itu semua.
Kartini itu trinil, dia bilang.
Kartini itu trinil.
Trinil itu kan burung yang lincah gitu kan.
Jadi kamu kan bebas, kamu bebas. Wah.
Bisa bahkan Kartini itu kalau lari itu jari.
Itu terus bisa di
Itu yang salah gitu kan.
Itu yang persepsi masyarakat terhadap Kartini itu yang saya.
Kemarin ibu mertua saya nonton.
Ya kan dia bilang, kok Kartini kayak gitu ya? Gitu.
Tapi ini bukan hasil imajinasi dari seorang Hans.
Karena bapaknya memanggilnya Trinil.
Dan ternyata ini loh yang di bukunya yang ditulis sama adiknya Karina.
Dia kan bikin banyak catatan dari zaman dia kecil.
Memang banyak sekali cerita.
Trinil tuh Badung banget gitu.
Jadi kerjanya tuh naik ke pohon. Dia naik ke pohon.
Kalau misalnya disuruh tidur siang,
Kabur lewat jendela gitu. Nah, iya.
Dan itu ngajak adik-adiknya.
Jadi memang provokator.
Dia ngasih merica di rokoknya. Merica
Sirinya abdi dalamnya.
Dia nggak suka kan sama orang yang nyirih.
Terus dikasih merica gitu kan.
Karena dia nggak terima karena si abdi dalem itu habis mengadukan.
Bahwa Trinil dan adik-adiknya nggak mau tidur siang.
Kabur ke pantai.
Diaduin ke bapaknya.
Wah, disetrap dong di kamar.
Akhirnya dia besok-besoknya dia taruh merica di itu.
Jadi emang bener-bener segitu.
Tapi waktu pertama kali ditawarkan peran ini.
Langsung kan mengatakan pelajari dulu.
Tapi sebenarnya excited.
Mau atau merasa bahwa wow, ini agak sedikit.
Jadi pada saat saya tahu Mas Hanung mau bikin Kartini,
Saya mau jadi apa pun.
Jadi ibunya kayak terserah.
Jadi embannya pun serah deh.
Yang penting saya pengen jadi bagian dari film Kartini.
Karena I'm a big fan of Kartini.
Tiba-tiba saya akhirnya dikasih kepercayaan jadi Kartininya.
Ini kayak kesempatan yang nggak akan datang 20 tahun sekali.
Bikin deg-degan juga.
Dan saya percaya bahwa kalau misalnya kita mau kerja keras.
Aku rasa nggak ada yang nggak mungkin gitu.
Maksudnya dengan let's just try gitu loh.
Tapi Dian sendiri happy dengan performance-nya dalam film itu?
Maksudnya I am very deg-degan sebenarnya untuk menjalani beberapa adegan yang agak besar.
Cuma ternyata dengan kepercayaan dari produser dan sutradara yang diberikan kepada aku.
Dengan minta doa mama dan doa suami dan semuanya.
Akhirnya ternyata bisa gitu loh.
Hanung juga happy.
Kita kan selalu membayang-bayangkan nanti filmnya jadi apa gitu kan.
Saya paling tidak bisa membayangkan ketika dia.
Ketika dia udah action.
Saya merasa kok kurang ya, kurang apa ya?
Saya selalu memaksakan.
Kurang ya, kurang begini apa segala.
Tapi saya selalu sadar.
Kalau terlalu dipaksakan justru.
Nanti terjadinya malah jadi fake gitu kan.
Malah jadi pura-pura apa segala macam.
Saya ngalir aja lah.
Udah be yourself.
Karena saya bukan perempuan gitu. Itu.
Itu yang paling penting.
Saya sutradara laki-laki.
Saya tidak mau menanamkan pemikiran laki-laki saya.
Masuk ke dalam frame saya gitu.
Tapi sempat.
jadilah sebagai perempuan
Berantem atau.
Tapi pada saat editing.
Itu yang buat saya.
Itu magicnya sinema itu pada saat editing.
Perasaan ngeliat editing.
Apa yang kekhawatiran saya di lapangan hilang semua.
Dan memang dari segi sinema.
di segi grafi editing itu muluslah
Karena nggak terasa.
Dan banyak sekali scene-scene yang saya lihat itu.
Sebelum lebih ke teknisnya.
Ada karakter tadi kan disebut Nasirah yang.
Itu diperankan oleh Christine Hakim.
Din dan lain sebagainya.
Dan Dian sendiri kan pernah waktu.
Daun di Atas Bantal.
Pasir Berbisik itu.
Ini apa yang di.
Keputusan semuanya sebetulnya ketika Keputusan dan apakah
Ada dampaknya terhadap.
Keputusan kemudian terjadi ketika
Kita memilih Kartini adalah Dian Sastro.
Jadi umur 20 tahun kita naikkan menjadi 30.
Tahun ini 10 tahun lebih tua semua.
Kalau 10 tahun lebih tua semua.
Pemain environment di sekitar saya.
Itu tuh saya naikkan semuanya 10 tahun lebih tua.
Makanya yang milih, yang main adalah Deddy Sutomo.
Dan bukan yang lebih muda lagi.
Padahal sebetulnya kalau mau mengikuti
Yang jadi bapaknya itu umur-umur sesaya.
Jadi masih sekitar umur 40 tahun.
Karena mereka semuanya mulainya jauh lebih awal.
Karena itu makanya semua dinaikkan.
Om Deddy menjadi bapaknya Mbak apa,
Bubu Christian menjadi Ngasirah.
Ya begitu-begitulah sebetulnya.
Dan pemilihan Mbak Christine buat saya.
Menyelamatkan.
Gila jadi.
Dia menyelamatkan.
Dia set up mood seluruh.
Kru dan seluruh cast.
Dan itu membuat kita productionnya beda banget.
Syahdu banget gitu loh.
Kita di set tuh nggak ada yang bercanda-bercanda.
Ceritanya yang mana.
Dan bagaimana kita harus tetap serius.
Misalnya abis ini scene yang agak serius gitu ya.
Semuanya juga jadi agak-agak prihatin gitu.
Dan kita semua akan membangun emosi.
Jadi even the cameraman, even the soundman tuh semua merasakan emosi yang sama gitu.
Dan memang di layar juga ternyata walaupun dia kan seolah-olah di balik layar.
mbak krisin ngasih sesuatu

cinema itu tidak ada
Ngasih.
Memberikan sesuatu hal yang buat kita.
cinema itu tidak ada
mbak krisin ngasih sesuatu

mbak krisin ngasih sesuatu

cinema itu tidak hanya ada pada saat action and cut
Saat rentang waktu action and cut.
Ketika kamu hari pertama menginjakkan lokasi,
Jadi ketika rap.
Itu tuh masih sinema sebetulnya.
buat karakter karakter mereka
jadi kita harus mengingatkan
jadi kita harus mengingatkan
jadi kita harus mengingatkan
jadi kita harus mengingatkan

Dia itu tinggal di sebuah tempat yang dia set up sendiri.
Sebagai tempat seolah-olah itu pembantu.
Jadi dia set up di tiker.
Dia masak di situ.
Gitu kan. Dan itu kebiasaan yang saya lihat dari zaman Pasir Berbisik. Dan dia tidur di situ. gitu. Zaman Dia
Dan juga daun di atas batu.
Dengan anak-anak jalanan.
Zamannya Pasir Berbisik selalu ngajakin saya nginep di

dia tidur di situ
Itu bukan bangunan yang beneran bangunan untuk bisa ditinggalin.
Tapi kalau misalnya dia bisa, dia bisa.
Dan saya dengar juga dari teman-teman pendekar tongkat emas.
waktu di pendekar tongkat emas
Dia juga memilih kalau misalnya dia bisa nginep di hutan, di set.
Di set dia.
Maunya.
Dengan keterbatasan adanya infrastruktur untuk ke toilet apa mandi.
Dia nggak masalah.
Justru di situ dia kayak satu metode dia untuk masuk.
Dan sad tuh jadi bagian dari karakter dia.
Jadi bukan sesuatu yang asing gitu loh.
Dan itu yang dari dulu saya diajarin tuh dari zaman Pasir Besi.
Nah, setelah membuat film ini merasa jauh lebih ada perbedaan dalam diri Dian sendiri sebagai seorang aktor.
Ada mungkin pendewasaan atau.
Ada pelajaran khusus atau?
Saya belajar banyak banget.
Yang saya senang banget adalah saya punya kesempatan untuk bermain sama Ibu Christine lagi.
Karena this time around kayaknya saya punya kedewasaan yang lebih banyak, bisa ngobrol lebih banyak sama Bu Christine.
Jadi saya bisa korek ilmu itu banyak banget.
Tentang acting, tentang metode bagaimana meng-keep balance antara real life.
Terus bagaimana tentang hidup sendiri.
Dia kan sebagai aktor yang selalu jadi senior dan jadi acuan saya untuk bagaimana bisa menjadi seperti orang yang seperti dia.
Paling itu gitu.
Dan itu saya value sekali gitu.
Nah, Hanung, ini lebih ke masa.
Ini berapa lama untuk membuat film Kartini?
Kalau syutingnya sebenarnya cuma 25 sampai 30 hari saja.
Tapi sebelum ke syuting itu.
Itu yang lama.
Jadi masa hamilnya, gestation periodnya itu lama sekali ya.
Mungkin yang dibilang Dian 2 bulan itu sebenarnya 2 bulan itu merecall lagi.
Sebetulnya pemahaman Kartini yang sudah ada jauh-jauh hari.
Mungkin Dian sudah pernah membaca surat-surat Kartini.
Tapi 2 bulan itu record.
Jadi saya udah yang pernah saya lakukan dulu saya recall lagi gitu kan.
Cuma saya memang lebih lama karena kan saya intens di penulisan skenario.
Nah, ini kan biopic pertama dan kedua ini kan kostum drama lah.
Jadi kan harus ada semacam otentisitas ya dalam.
Karena kita kan masuk ke.
Di mana budayanya beda.
Pakaian kostum dan lain sebagainya.
Ini bagaimana supaya memastikan bahwa ini harus otentik itu semua.
Semua kita riset ya.
Bahkan kalau soal riset tentang Kartini,
Cuma persoalannya adalah di setiap film biopik di Indonesia.
Itu tuh bukan kemudian salah risetnya.
Bukan persoalan salah riset.
Itu yang susah.
Karena itu membutuhkan money.
Spend money yang terlalu banyak.
Segala macamnya.
Di film ini Itu dong konsep tentang theater of mind-nya para.
Jadi kalau kita melihat misalnya kan.
Kalau kita baca bukunya Pak Pram yang Panggil Aku Kartini saja itu.
Dimulai dari Indonesia pada masa kultur Stelsel.
Universe-nya Kartini itu di situ.
Saya harus menggambarkan Jepara yang kering.
Yang apa namanya penuh dengan apa namanya.
Penderitaan, kemiskinan, penyakit lepra. dan gembel, dan
Kolera gitu kan.
Ekstranya disuruh starving berapa lama tuh bisa kayak gitu? Gitu. Jadi kan saya harus kalau
jadi kan saya harus mengaplikasikan
Berarti saya harus syuting di daerah yang gersang.
Di daerah kalau di jujur.
Daerah Gunung Kidul.
Sementara pada saat itu musimnya lagi musim penghujan.
Jadi Gunung Kidul pun juga lagi hijau-hijaunya gitu loh.
Jadi udah begitu.
Akhirnya kemudian, aduh.
Oke, saya lupain itu.
Saya ingin menampilkan.
Biarkan itu semua ada di imajinasi penonton.
Kekeringan itu tuh ada di imajinasi penonton.
Yang saya mau adalah yang
Yang saya ciptakan adalah justru yang tidak ada di imajinasi penonton.
Yang detail-detail aja.
Apa yang terjadi?
Saya ingin menggambarkan Jepara yang seperti itu.
Udah di kamar pingitan itu apa?
Nah, itu aja udah.
Jadi ada kasur, ada
Ada buku yang
Secara nggak langsung kayak mengajak penonton untuk masuk.
Masuk di situ.
Gitu sama Kartini bahwa universe-nya ya sebatas gerbang rumahnya.
Bank rumah itu saja.
Dramanya semua terjadi di situ.
Jadi di sini memang tidak ada establishment tentang kota Jepara gitu kan.
Tadinya memang mau begitu.
Wah, kita harus detail nih.
Kita seperti film Hollywood lah kita.
Tapi ini akhirnya jadinya mempengaruhi alur dari cerita dan narasinya itu sendiri.
Karena yang saya lihat ini menarik sekali kan.
Dimulai dengan ketika Kartini sudah mau menikah.
Terus ada flashback dan.
Menarik ya, sehingga kita juga ikutlah terbawa ya.
Ini dipengaruhi oleh misalnya keterbatasan yang tadi.
Jadi keterbatasan itu membuat kita harus tidak boleh
Tidak boleh kemudian tidak berdaya hanya karena keterbatasan.
Do it more lah.
Makanya kemudian teks itu menjadi penting.
Jadi teks saya kembalikan ke teks gitu loh.
Jadi Jepara tahun 1800 ada berisi tentang ini.
Udahlah, itu teks sajalah.
Jadi buat merecall sama penonton yang pembaca buku-bukunya Pak Pram, pembaca
Buku-bukunya Bu Kartini semuanya itu.
Yang saya visualisasikan adalah sesuatu yang terjadi di dalam rumah itu saja sebetulnya.
Untuk saya mau ngomongin tentang kota Jepara pada saat itu.
Yang lahir murni dari imajinasi seorang sutradara.
Itu dalam karakter Kartini ataupun dalam settingnya itu bagian apa saja?
Karena kan memang ini harus ada mereka-reka lah kira-kira seperti ini.
Walaupun memang tulisannya sudah ada.
Untuk menerjemahkannya sosok ini menjadi sosok tiga dimensi kan pasti ada tantangan.
Pertama adalah semua itu sebetulnya adalah tafsir. Ya.
Dramatisasi itu pasti.
Tetapi saya tidak bisa melakukan dramatisasi tanpa adanya fakta.
Opening bahwa Kartini dipisahkan itu tuh sebenarnya sebuah tafsir dramatisasi.
Gitu kan. Aku tahu tafsirmu, Mas. Apakah kejadian
Dia kan sangat menentang sekali konsep pingitan dan konsep hierarki pemisahan antara kasta.
Ningrat dan orang biasa.
Dan dia sebenarnya sangat tidak setuju dengan konsep kenapa saya harus dipingit.
Saya direnggut kebebasannya dan itu tidak memanusiakan saya gitu.
Dia terlihat di tulisannya.
Tafsir Mas Anung adalah menunjukkan bahwa ada satu ekstrim kakaknya.
Kakak half sisternya Sulastri yang dipingit itu sangat menikmati segala macam.
Sementara Kartini dia kayak ogah-ogahan gitu loh, rebel. Kenapa nih harusnya melewati semua tetek.
Dipingit, dipercantik gitu loh kan.
Dijadikan komoditas gitu pelan-pelan gitu kan.
Untuk suatu hari bisa dipinang.
Laku dipinang oleh kaum ningrat lainnya gitu.
Bagaimana dia nge-treat adik-adiknya itu juga sebetulnya kan tafsir.
Jadi gini loh.
Saya tuh kepengen bicara, ngomong kepada semua penonton di masyarakat Indonesia bahwa Kartini itu nggak sendirian.
Gitu loh, ada tiga gitu loh.
Ada dua itu.
Maka disebut sebetulnya Princess Van Java.
Jadi para perempuan-perempuan Jawa.
dan mereka berarti kan disebut hot clever princess
Gitu kan.
Cuma itu tadi yang muncul itu kan adalah sosok Kartini.
Saya kepengen mengembalikan Kartini itu sebetulnya itu tiga gitu loh.
Makanya kemudian pada saat di pingitan itu.
Wah, itu udah murni tuh.
Itu antara tafsir.
Nyambung, maksudnya manusiawi.
Karena mereka kan masih kecil ya sebenarnya, masih anak-anak. Di ospek dulu gitu. Itu kan saya menggunakan idiom.
Sempat dibully juga awal-awalnya sama.

Syuting lu pakai kain setiap hari.
Sebenarnya saya tinggal di Jakarta, orang yang kelihatan pakai kain.
Tuh kelihatan kayak orang lagi mau di rumah.
Leyeh-leyeh gitu loh. Tiba-tiba nih saya harus
Meeting, saya harus ke mall, saya harus nganter anak, semua pakai.
Kain, dan itu jadi satu tantangan saya untuk
Gimana caranya pakai kain tapi tetap kelihatan.
Miyayeni atau mumpuni untuk
Menghadapi kegiatan aktivitas di Kota.
Metropolitan ini gitu loh. Akhirnya mix match.
Segala macam. Terus.
Saya juga belajar bahasa Jawa tuh.
Ngebiasain ya. Saya memang orang Jawa, tapi
Bapak ibu saya aja nggak bisa bahasa Jawa lancar karena
Mereka tinggal lahir di Jakarta. Jadi.
Saya membiasakan diri ngomong Jawa.
Sama Mas Hanung dan timnya Mas Hanung yang
Kebetulan dari anak-anak Jogja banyak banget ya.
Saya membiasakan diri berkomunikasi sama pegawai.
Asisten rumah tangga saya dengan bahasa Jawa.
Biar walaupun saya agak kaku-kaku.
Saya paksain aja biar biasa denger dan.
Biasa ngucapin balik. Kalau bahasa Belanda.
Yang agak saya susah. Jadi saya
Cuma minta itu Ya gitu ya. Lumayan kok meyakinkan.
And then untungnya kita punya coach bahasa Belanda.
Yang saya rekam. Yang suaminya.
Mbak Christine, Bu Christine pun juga orang Belanda. Iya, orang Belanda.
Saya rekam mereka-mereka itu.
Pengucapannya dan hafalkan bunyinya.
Tapi saya juga hafalin artinya. Jadi pada saat saya deliver,
Saya benar-benar memaksudkan apa.
Term yang ada di balik setiap kata itu.
Orang ngajak ngomong saya Belanda, sumpah saya nggak tahu.
Nggak tahu baca bahasanya apa. Dan soal bahasa.
Soal bahasa Jawanya ada.
Kesalahan yang sifatnya kolektif.
Seorang kalau ada disuruh memerankan.
Orang Jawa selalu kemudian yang muncul.
Medoknya dulu gitu kan. Dan itu kecenderungan.
Juga ada di Dian, di Acak.
Jadi pas pada saat casting medok dulu.
Enggak. Jawa.
Enggak berarti kamu medok lantas kamu bisa.
Menjadi orang Jawa. Bukan begitu. Jadi
Menjadi orang Jawa ya berbahasa Jawa lah gitu loh.
Jadi nggak harus medok.
Saya medok itu kan karena memang ya.
Saya lahir di Jawa, tapi kamu berbahasa Jawa.
Saja, udah nanti lama-lama kamu akan.
Kamu akan ngikut aja di situ.
Menantang saya untuk saya mau berbahasa Jawa terus.
Oke, ya udah, kamu berbahasa.
Tapi akhirnya setiap alamat awalnya Jawa.
Belakangnya Indonesia yang medok.
Gitu loh. Karena dia nggak mau satu film orang tuh.
Baca subtitle mulu kan pegel kan gitu.
Bukan saya sih, produsernya nggak mau kalau.
Semuanya pakai bahasa Jawa. Cuma akhirnya tapi kalau Kalau
Nggak dijawain sedikit juga akan tidak.
Kerasa gitu kan, cuma kayak di.
Sebenarnya nggak terlalu mengganggu kok, nggak terlalu.
Justru membuat filmnya itu jadi.
Lebih inilah, lebih ada.
Orang Belandanya itu.
Dapetin dari lokal atau bagaimana?
Ada komunitas Belanda. Banyak Karena
Saya sih ada beberapa yang saya Rebecca. kenal.
Ada komunitas Belanda di Jogja.
Dan itu banyak ternyata.
Makin lama makin banyak.
Karena ada yang sekolah, ada yang apa namanya, ada yang pekerja.
Kemudian dibuka bisnis.
Ada yang aktivis, banyak yang aktivis.
Dan ada banyak yang perupa.
Jadi banyak aktor-aktor kita tuh perupa-perupa.
Jogja yang asalnya kebetulan dari Belanda. Ada yang
Geng-gengnya Mella Jaarsma gitu loh.

sama orang belanda asli dibawa kesini

tapi persoalannya adalah bukan persoalan belanda tapi persoalan belanda
Persoalannya adalah bukan persoalan biaya ya.

Ya, repotnya itu di situ.
Dan mereka sangat strict banget gitu kan.
Gue harus dapat izin kerja, visa kerja.
Sementara kita, alah lu cuma 2 hari aja, ntar selebihnya lu di Bali deh.
Dia nggak mau tuh.
Tapi yang paling menantang dalam proses semua ini, yang paling sulit lah, apa?
Paling sulit saya mengaplikasikan.
terutama soal rumah ya

Jadi kan karena kita memilih settingnya di rumah.

lantainya sudah volumenya berwarna biru
barang barang berwarna berwarna biru

jadi kan kamu ketamu
di bawah di bawah

apa yang kita bantu basically
atau untuk warna binatang
tidak buat warna warna bulu
maka mungkin dan bagaimana mungkin
Yang ada cuma kamar pingitan gitu kan. Jadi saya harus membangun itu, dan ketika membangun itu pendopo.
Depan sama pendopo belakang itu udah nggak bisa dipakai. Dan saya nyari di sekitar Jawa.
Tengah itu kan pendopo-pendopo itu udah nyaris sudah hampir nggak ada gitu kan, udah nggak ada.
Dan kalau toh ada akses ke sana, saya kan membawa 150 kru gitu kan. Jadi kan saya membawa satu RT.
Ke tempat itu berarti kan ada hotel, ada mobil, apa segala macam. Ngomong-ngomong biayanya berapa? Kita biaya itu di
Sekitar produksi saja itu sekitar 9. Oh wow. 9. Dan rumah itu kalau saya membangun rumah otentik.
Itu harganya 9. Kalau membangun rumahnya asli itu harganya 9 M. Jadi kalau mau otentik, Kalau modalnya.
Kalau mau otentik ya 9M itu hanya untuk bangun, belum nanti Dian Sastro kan juga butuh makan. Iya.
Bintangnya kan top-top semua, tapi ini ada sponsor dan lain sebagainya. Sponsor iya. Tapi mereka pada bintang-bintang.
Top ini mereka mengabdikan dirinya ke film ini.
Buat saya luar biasa, nggak Mengabdi ya dia. Value for money lah pokoknya, Mas. Kalau aku ya tantangan terbesar.
Masuk produksi ini adalah ini intensitas emosinya. Dan nah, ini pertama kali aku main sama Mas Hanung dan buat
Mas Hanung itu ternyata kerja itu sangat cepat dan tidak ada waktu jeda istirahat. Kalau sebelum-sebelumnya.
Sama kayak teman-teman yang lain kan ada kayak pace kerja yang berbeda. Ternyata kalau sama
Hanung tuh menurut penilaian aku tuh ini, waduh, pokoknya nggak ada istirahat, pokoknya waktu tuh sama sekali tidak disia-siakan dan.
pokoknya waktu tuh sama sekali tidak disiasiakan
sayazed nah itu memang bisa kayak uang bening tentuasa busughi your mobile
Satu hari tuh bisa ada tiga scene berat gitu loh.
Jadi kamu mempersiapkan secara mental gimana?
Jadi saya memang Mbak Desi tahu bootcamp kan? Olahraga bootcamp yang benar-benar kita dites gitu.
Stamina-nya dikejar jebret jebret jebret jebret, baru abis itu kelar.
Nah, saya merasa produksi ini tuh kayak bootcamp emosi.
Tapi sebagai aktor tuh ini tuh kayak proses pelatihan yang sangat tough.
Tapi juga saya bersyukur saya bisa lewatin karena saya jadi belajar satu hal juga tentang diri saya. Oh,
Ternyata saya bisa ya menghadapi kayak gini.
Tapi bagaimana, apa yang dilakukan supaya mengubahkan emosi?
Ada yang wow ketawa, tapi kan rata-rata kan banyak yang.
Saya bukan method actor, tapi saya juga bukan orang yang bisa secara magically action.
Tiba-tiba langsung jadi sesuatu yang magic.
Saya tuh ngerasa emosi tuh kayak makanan, perlu dimasak.
Jadi kalau misalnya proses masaknya nggak menyeluruh, makanannya juga nggak mateng.
Dan akhirnya yang saya deliver adalah emosi yang tidak matang.
Nah, ini nih penyakitnya dia adalah selalu mengorder.
Emosi yang sedemikian rupa sehingga itu pada saat blocking.
Mbok ya bilang dari kemarin. Jadi saya dari rumah tuh udah setengah mateng dimasak.
Nyampe blocking tuh tinggal saya panasin gitu loh ibaratnya gitu kan.
Kalau ini enggak, dia bisa tolong ya, ini segini ya, segini ya. Sudah siap saji lah.
Oke, langsung jebret, waduh.
Saya juga baru tahu kalau ternyata ada cara kerja gitu.
Akhirnya yaudah deh, saya cuma bisa berdoa aja, Mbak Desi.
Jadi setiap kali saya ngasih diri saya berapa menit.
Bener-bener konsentrasi sebisa mungkin dan saya deliver.
Dan untungnya so far sih dia cukup happy.
Dan Mas Roni juga cukup happy.
Jadi ya itu aja deg-degan.
Saya juga baru tahu ternyata saya bisa deliver secepat itu.
Jadi kalau dari saya sih itu gitu.
Iya, tapi ini juga proses pendewasaan.
Proses belajar lah, ini bootcamp.
Saya lihat itu sebenarnya.
Pada akhirnya iya. Pada akhirnya setelah diedit segala macam, oh selamat.
Karena kan kita kan semua punya tuntutan kan.
Dia punya tuntutan, saya juga punya tuntutan.
Wah, ini nggak boleh kurang dari Soekarno kan.
Udahlah, saya anggap pencapaian saya seperti itulah.
Ini kalau sampai kurang dari Soekarno, wah saya akan repot gitu kan.
Dan apa menantangnya adalah ini cuma di satu lokasi di rumah gitu loh.
Itu intensitasnya kan harus lebih kencang dibandingkan dengan
Kalau Soekarno kan pindah-pindah. Ya.
Aksi, ada aksi, ada perang.
Ada di boring dikit, gue kasih Jepang lah, perang-perangan di Jepang lah.
Tapi ini kan nggak ada itu kan. Jadi Dan
Selama 2 jam itu tuh harus close.
Komitmen aku tetap dalam semua delivery dalam produksi ini adalah.
Aku mau tetap commit semua emosi yang aku deliver itu real emotions.
Pokoknya semuanya real emotions.
Being an actor itu bukan berpura-pura.
Aku this is the yang paling jauh sepushnya aku bisa real ya, ini yang aku bisa deliver gitu.
Jadi aku juga takut kalau aku push lagi demi mengikuti orderan gitu ya.
Tapi aku jadi mengkhianati.
Itu it's a different game jadinya.
Dan saya lihat juga memang karakternya masing-masing tuh punya karakter sendiri yang.
Dimensi juga.
Istri bapaknya Kartini itu yang mukanya.
Menarik banget juga layered ya dia.
Nah, sekarang ini kan kita abad ke 21 dan mungkin banyak juga dari anak-anak Indonesia.
Mereka untuk pertama kalinya itu mendapatkan sosok Kartini yang.
Ya, sebenarnya bagi kita-kita yang biasanya belajarnya lewat sejarah gitu dan tulisan-tulisannya.
Apa kira-kira yang ingin disampaikan?
Yang ingin bisa didapatkan dengan menonton film seperti ini.
Karena filmnya juga ini penting.
Sangat menghibur gitu.
Ini kan harus.
Kalau genre film ya memang tujuan utamanya kan untuk menghibur.
Tapi saya lihat di sini banyak sekali pesan-pesan dan pendidikan yang kita bisa dapatkan dari.
Aku dulu waktu kecil growing up kan kita belajar Kartini dari buku PSPB ya gitu.
Dan aku selalu mengasosiasi dia, oh ibu Kartini.
Dia tuh ibu-ibu, somebody yang umurnya mungkin agak jauh dari kita yang masih siswa ini.
Jadi agak agak jauh aja.
Nggak relatable. Dengan kebaya yang setiap.
Dan sekarang mudah-mudahan dengan film ini kita mau membawa beliau tuh jadi seseorang, another human being that you can relate to gitu.
Jadi emotionally bisa orang tuh bisa relate gitu.
Dan memerankan ini juga aku jadi banyak bisa relate bahwa she's actually one of us.
Jadi benar-benar perjuangan Kartini juga sesuatu perjuangan yang sebenarnya kita perjuangan bareng-bareng gitu.
Kayak gitu. Kalau Hanung apa?
Kalau saya sih sebetulnya saya berharap penonton mendapatkan jawaban kenapa harus memperingati Hari Kartini dalam setahun sekali itu.
Itu aja sebagaimana saya mendapatkan jawaban itu.
Dan kemudian pada akhirnya sadar bahwa ternyata satu tahun sekali nggak cukup.
Kalau perlu tiap hari kita memperingati Hari Kartini.
Karena ketika kita ingat ibu kita, ketika kita berinteraksi dengan ibu kita, berinteraksi dengan istri kita, berinteraksi dengan anak-anak perempuan kita, kita harus selalu ingat Kartini.
Pada zamannya seperti itu.
Dan kalau kita lihat dengan segala macam keterbatasannya.
Dan masyarakat seperti itu seperti apa.
Kan luar biasa sekali bahwa dia bisa melakukan sesuatu yang mungkin ya yang menarik dalam drama film ini.
Itu dia berusaha untuk menonjolkan dirinya siapa dia ya.
Jadi Dan buat saya sebetulnya.
Sangat ya. 2 jam ini Itu sebenarnya tidak cukup untuk mempresentasikan Kartini.

Banyak sekali yang kita cut.
Banyak sekali yang kita buang.
Bagaimana relasi dia.
Bagaimana Kartini yang umur 19-20 tahun berani menulis nota pemberontakan.
Tidak setujuannya dengan Gubernur Jenderal Belanda pada saat
Kita sudah membuat adegan itu.
Bikin adegan itu.
Kita membuat adegan itu.
Kita cut karena ini terlalu politis.
Jadi nanti biasnya.
nanti harus bikin ini
Tapi udah ada feedback dari teman-teman.
So far yang udah nonton sih.
Oh, begini ya Kartini.
Aku suka gitu, kayak gitu.
Oke, from 1 to 10, how happy Hanung dengan hasil karya kali ini?
Itu terlalu bias deh kalau ditanyain ke aku nggak.
Tapi kan biasanya kan seorang sutradara biasanya pengkritik paling keras ya terhadap karyanya. Oh, iya, dia mungkin bisa. Autokritik gitu.
Apalagi karena sudah pernah menciptakan banyak biopik.
Saya selalu mentargetkan terlalu tinggi ya.
Jadi ini Aku tutup kuping dulu ya.
Jadi buat saya ini adalah 7 gitu kan, 7,5.
Bukan karena persoalan dia dan segala macam.
Saya selalu, aduh, mestinya bisa dibuat lebih begini.
Nah, itu selalu begitu saya.
Ketika saya nonton, ini kenapa mestinya harus dibuat lebih.
Jadi rasanya kalau udah nonton, udah lihat bersama penonton, rasanya pengen ambil kamera lagi.
Terus ngomong sama Robert, aku minta duit lagi dong ini buat nambahin ini adegan ini.
Rasanya seperti itu.
Tapi ya udahlah.
Setelah ini apa yang rencananya?
Oh, dia banyak banget. Setelah
Ada wishlist biopic-biopic lain atau mau? Oh.
Mungkin Kartini di Rembang.
karena persoalan belum selesai
Kartini tidak selesai di pernikahan.
Menarik karena endingnya itu ini ada sesuatu hal yang menarik karena dia ingin mendapatkan beasiswa tapi akhirnya tapi dapat beasiswanya. Iya, pada akhirnya
Tapi akhirnya dikasih ke Haji Agus Salim. Iya.
Ini bisa jadi ini.
Dan memang kita membatasi film ini tidak sampai Kartini meninggal kan.
Jadi episode yang ada di Rembang itu benar-benar kita skip dulu karena kan wah ini pasti akan jadi film 4 jam.
Dan siapa sih yang akan menonton film sepanjang itu sekarang?
Jadi kita skip aja.
Saya berharap film ini bisa mengembalikan modalnya Pak Robert Ronny.
Sehingga kita bisa membuat Kartini.
Karena kalau orang membayangkan sosok Kartini langsung mukanya Dian Sastro.
Peran-peran di ke depan kira-kira nanti tokoh-tokoh seperti apa?
Atau sudah mulai picky kan?
Enggak kok, aku punya punya goal untuk bisa menjadi aktor yang versatile, yang
Yang nggak cuma tertypecast ke jenis satu genre tertentu.
Makanya aku akan berencana untuk semakin membuka diri kepada genre-genre lainnya.
Karena kayaknya sebagai aktor tuh harus bisa main di segala macam medan gitu loh.
Jadi kayaknya gitu deh.
Sekali lagi mudah-mudahan juga.
Tahan lama ya di bioskop kita ya.
Karena ternyata effort produksinya dan ongkosnya luar biasa juga ya.
Itu belum promosinya ya.
Ini ada rencana untuk dibawa keluar ke festival di luar negeri ya?
Kita ada rencana.
Tapi kita mungkin dengan cut yang lebih pendek dari ini. Ada.
Kalau perlu dibawa ke Belanda.
Kalau itu iya, tapi tidak melalui jalur festival.
Karena Rotterdam Film Festival kan hanya menerima saat film pertama sama film kedua.
Jadi kita bukan ke sana mungkin ya.
Ya bukan festival, tapi mungkin saya berharap itu lebih ke distribusi ya.
Oke, Hanung, sukses.
Dan juga Dian.
Menikmati sekali menonton film Kartini.
Dan juga ini merupakan bagi kita kita ya.
Bukan hanya entertaining atau menghibur.
Tapi memberikan perspektif baru terhadap sejarah.
Terhadap pemahaman kita terhadap
terhadap negeri itu sendiri
Dan juga sosok Kartini yang mungkin selama ini hanya satu dimensi.
Tanggal 21 April dirayakan tanpa sebenarnya terlalu memahami siapa sih orangnya.
Dan apa perjuangan yang dialami.
Dan kita lihat dengan menonton ini memberikan sosok yang kelihatan jauh lebih tiga dimensional.
Sehingga kita juga bisa relate ya.
Kita bisa merasa bahwa memahami dia secara utuh.
Ya, demikian Insight kali ini.
Dan jangan lupa film Kartini ya.
Harus didukung tentu saja.
Saya Desi Anwar dalam Insight.
Terima kasih atas perhatian Anda.